Pengurus Besar E-Sport Indonesia PBSI memberikan bonus kepada atlet e-sports yang berprestasi di SEA Games 2022.
Total, tim esports Indonesia berhasil meraih 6 medali di Vietnam.
Kesuksesan tim e-sports Indonesia yang mempersembahkan 6 medali di SEA Games ini.
Juga mendapatkan apresiasi dari pengurus besar e-sport Indonesia PBSI pada Kamis 2 Juni.
Kesuksesan tim e-sport Indonesia yang mempersembahkan 6 medali di SEA Games 2021 Vietnam.
Mendapatkan apresiasi dari pengurus besar e-sport Indonesia PBESI pada Kamis 2 Juni.
Ketua Umum PBESI Jenderal Polisi Purnawirawan Budi Gunawan mengatakan,
Dirinya sangat bangga dan terharu atas keberhasilan tim e-sport yang mengharumkan nama bangsa di kancah internasional.
Kami semua atas nama PB Esport sangat bangga, terharu dan sulit diucapkan dengan kata-kata.
Sebuah prestasi yang sangat membanggakan.
Total, bonus yang diberikan PBESI kepada atlet e-sport berprestasi adalah sebesar 3,8 miliar rupiah.
Dengan rincian 2,2 miliar rupiah untuk peraih medali emas,
Miliar rupiah untuk medali perak.
Dan 335 juta rupiah untuk medali perunggu.
PBESI juga memberikan penghargaan dalam bentuk plakat untuk masing-masing atlet dan piala untuk tim.
Kemudian ada tiket umroh dan tiket wisata.
Kita masih ada tiga event lagi.
Tapi target kita.
Prestasi juara umum.
Yang kedua sukses penyelenggaraan.
Tim e-sport Indonesia mampu membawa pulang dua medali emas, tiga perak, dan satu medali perunggu dari SEA Games 2021 Vietnam.
Raihan medali tersebut disumbangkan oleh divisi PUBG Mobile, Mobile Legends, Free Fire, dan Crossfire.
200.000 rupiah.